Jadi inti dari segala hal ini adalah saat Inggris membangun komitmen kepada orang-orang Yahudi yang ada di Inggris.
Supaya difikirkan untuk kemudian Philip bisa dibebaskan.
Dari berbagai lembaga survei yang terpercaya.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Gue gak pernah ngedeketin si Jen, tanyain dari dulu.
Tapi Ariza sendiri ngobrol sama Coach Gibi itu pakai bahasa Sunda atau gimana?